Sementara itu, Komisi Pemberantasan Korupsi menegaskan penyidikan dugaan korupsi yang menyeret nama Gubernur Papua Lukas NMB.
Merupakan tindak lanjut atas laporan masyarakat, bukan merupakan bentuk kriminalisasi.
Jurubicara KPK Ali Fikri menegaskan penyidikan kasus dugaan korupsi Lukas NMB.
Merupakan murni pendekatan hukum berdasarkan bukti yang telah ditemukan pihaknya.
Untuk itu KPK berharap Lukas NMB kooperatif untuk dimintai keterangan oleh penyidik.
KPK juga menegaskan jika NMB dalam kondisi sakit, KPK akan memfasilitasi pemeriksaan dokter.
Sesuai hak tersangka di KPK. Untuk jadwal pemanggilan tersangka, tentu nanti kami akan
Informasikan berikutnya. Namun prinsipnya KPK berharap tersangka dapat kooperatif memenuhi panggilan dari.
Penyidik KPK sehingga dapat menyampaikan hak-haknya langsung di hadapan tim penyidik KPK. Perlu kami tegaskan, proses penyidikan yang KPK
Telah memenuhi proses hukum sehingga hak-hak dari tersangka pun kami pastikan juga diberikan.
Demi Pak Lukas Enembe, kita jaga nama baik beliau, jangan bikin beliau menangis.
Simpatisan Gubernur Papua Lukas NMB mendatangi Taman Imbi, Kota Jayapura pada Selasa.
Mereka menuntut pemerintah pusat dapat mencabut status tersangka gratifikasi.
Yang ditetapkan Komisi Pemberantasan Korupsi terhadap Lukas NMB.
Massa menilai Lukas Enembe adalah orang yang selalu berjuang untuk
Mensejahterakan seluruh masyarakat.
Sebelum simpatisan Lukas NMB berkumpul di Taman Imbi Kota Jayapura.
Aksi pencegatan sempat dilakukan aparat keamanan di sejumlah tempat.
Mereka dilaporkan berkumpul di beberapa tempat.
Di antaranya Taman Teis Eluai, Sentani, Kabupaten Jayapura,
Dan pelataran Museum Expo Waena, Abepura, Kota Jayapura.